Seperti inilah awan panas guguran Gunung Merapi yang terpantau dari dua kamera CCTV milik Badan
Geologi yaitu dari Babadan Magelang, Jawa Tengah dan Tunggul Arum Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pada Minggu malam. Situs resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Atau BPPTKG Yogyakarta menyebut awan panas terjadi pada Minggu pukul 21 lebih 38 menit.
Waktu Indonesia bagian Barat. Luncuran mengarah ke barat daya dengan jarak luncur 2 km. Seismograf
Mencatat awan panas terjadi selama hampir 5 menit dengan amplitudo 18 mm. Data kegempaan Merapi.
Masih tinggi dan gunung teraktif di dunia ini masih berstatus siaga sejak 5 November 2000.
Sebelumnya, awan panas guguran juga terjadi di Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur pada Minggu.
Jarak luncur awan panas tersebut sejauh 4 km mengarah ke wilayah Besuk Kobokan. Dari data pos
Pengamatan Gunung Api Semeru periode 16 Januari 2022 pukul 6 hingga 12 waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru mengeluarkan awan panas guguran satu kali, letusan tiga kali, guguran dua kali,
Hembusan satu kali, dan tremor harmonik dua kali. Hingga kini, status gunung api tertinggi di Pulau
Jawa itu masih level 3 atau siaga.
Waktu Indonesia Barat terjadi dua kali letusan dengan ketinggian asap kurang
Lebih 400 sampai dengan 500 meter. Kemudian juga terpantau, teramati ada awan panas guguran yang
Mengantisipasi potensi awan panas guguran, petugas mengimbau masyarakat agar tidak beraktivitas.
sampe ada erol

Serta mewaspadai potensi awan panas guguran.
Guguran lava dan lahar di sepanjang aliran sungai yang berhulu dari Gunung Semeru.
Tim Liputan CNN Indonesia.